Hasil hitung cepat yang dilakukan dalam Pilkada 2020 memenangkan beberapa nama yang berasal dari dinasti politik.
Sebut saja anak dan menantu Jokowi yang sedari awal sudah diprediksi kemenangannya.
Selain Gibran dan Bobby, setidaknya ada 53 nama lain dari dinasti politik yang berhasil menang hasil hitung cepat Pilkada 2020.
Bagaimana menyoroti kemenangan keluarga berkuasa dalam Pilkada 2020?
Apa pengaruhnya untuk demokrasi?
Kami bahas malam hari ini bersama narasumber yang telah bergabung dari luar studio, langsung saja saya sapa.
Yang pertama ada Bang Nusyirwan Suyono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam Bang Nusyirwan, apa kabar?
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Dan juga ada Agus Melas, Direktur Sindikasi Pemilu dan Demokrasi.
Bang Agus, selamat malam, apa kabar?
Ya, selamat malam. Kabar saya baik-baik aja.
Baik, dan juga ada Siti Zuhro, peneliti LIPI.
Selamat malam Mbak Wiwi, apa kabar?
Selamat malam, Mas.
Baik, saya mungkin ke Bang Agus Melas terlebih dahulu.
Ini terkait dengan ada setidaknya 55 pasangan calon.
Yang terafiliasi atau terindikasi begitu ya.
Ada dalam dinasti politik memenangkan hasil hitung cepat Pilkada 2020.
Apa saja catatannya, Bang Agus?
Itu yang baru yang tidak kita bisa mitigasi sejak awal.
Padahal fenomena politik keluarga, keluarga politik.
Ataupun nanti disebut sebagai politik dinasti ya.
Itu kan sebenarnya sesuatu yang niscaya muncul.
Semenjak penetapan pilkada secara
langsung di tahun dua ribu lima
Jadi kalau misalnya masa periode seorang pemimpin itu biasanya dua periode dibatasi.
Maka teoritis karena kekuasaan itu kalau bisa di preserve.
Jika tidak bisa diekspan ya.
Maka kemudian keluarga itu menjadi bagian.
Dan ini sesuatu yang sebenarnya tidak terlalu mengagetkan.
Nah, tinggalkan persoalannya begini.
Persoalannya kita publik itu kan masih meresponnya dalam kacamata yang lebih.
Sentimen lah ya.
Dan kemudian belum kemudian.
Apa namanya, bisa menekankan tuntutan tuntutan yang lebih.
Apa namanya, lebih akuntabel.
Lebih bisa kita ukur bersama.
Apakah memang politik dinastinya yang dilarang?
Misalnya karena ini problem kompetisi kan pertanyaannya sama.
Apakah monopoli per se yang dilarang?
Atau hambatan-hambatan yang diciptakan.
Untuk menghasilkan posisi monopoli atau posisi dinasti politik.
Itu yang harusnya diperiksa.
Saya kira di situ catatan saya.
Tidak mengagetkan, tapi juga ada beberapa wilayah begitu yang dikatakan.
Hasil hitung cepatnya tidak memenangkan nama-nama mereka yang ada dalam lingkaran kekuasaan politik.
Catatannya untuk wilayah yang tidak memenangkan pilkada hasil hitung cepat.
Tapi berasal dari dinasti politik bagaimana?
Ya, sebenarnya kan kalau dalam posisi kompetisi ya.
Sebenarnya kan peluang seseorang untuk terpilih atau tidak kan sebenarnya.

Gini, kan banyak juga daerah-daerah yang sebenarnya mereka memang berupaya untuk melakukan kaderisasi lah.
Orang tuanya, misalnya ke kerabatnya, ke anaknya.
Dan itu ya memang sebaiknya begitu.
Kalau misalnya bisa dipertarungkan sekali dua kali dalam beberapa kompetisi elektoral.
Dan kemudian nanti mendapatkan respon publik sembari melakukan evaluasi.
Menurut saya itu harapannya bisa menjadikan dia benar-benar.
Bisa luruh itu pandangan-pandangan sinis ya kita terkait dengan politik dinasti sebenarnya di sana.
Oke, saya langsung lempar ke Mbak Wiwi selanjutnya.
Mbak Wiwi, untuk dinasti politik yang terjadi begitu dalam pilkada 2020.
Ini benar-benar dibilang kemenangan murni dari proses kaderisasi yang benar.
Atau Anda mencatat ini atau melihat ini sebagai salah satu keberhasilan dari elit politik dalam melakukan pencalonan?
Iya, kalau kita coba.
Melihat dari dimensi atau dari perspektif demokrasi ya.
Tentunya ini memang tidak seyogianya politik kekerabatan itu menguat atau justru jumlahnya bertambah ya.
Karena bagaimanapun juga kompetisi kontestasi itu harus dilakukan secara setara, secara fair gitu ya.
Tidak karena ditopang duluan oleh hal hal yang sifatnya tidak esensial.
Jadi itu fairness itu yang harus dihadirkan.
Dinasti politik kekerabatan saya melihatnya justru memang ini menjadi faktor yang constraining ya.
Bagi demokrasi kita, menghambat ya.
Karena logikanya dengan demokrasi itu mempersilahkan warga negara gitu.
Dari siapa pun, latar belakang apa pun, selama memenuhi kualifikasi mereka itu bisa kan gitu.
Ya memilih ya dipilih.
Tapi dengan adanya kekerabatan seperti itu.
Lalu ada intervensi atau secara tidak langsung quote unquote tadi itu.
Cara yang lompat gitu ya.
Dan bahasa yang lebih lugas lagi itu kan.
Sebetulnya aji mumpung gitu ya.
Mumpung orang tuanya berkuasa, mumpung bapaknya, mumpung ibunya.
Kalau dua-duanya sudah tidak bisa, anaknya.
Kalau anaknya sudah tidak bisa, nanti adiknya gitu ya, iparnya, sepupunya teruslah.
Ini yang tidak fair menurut saya.
karena apa lalu yang terakhir ya
Lalu yang terjadi demokrasi kita bukan memunculkan pluralisme aktor.
Jadi aktor-aktor yang muncul itu ya dari situ ke situ muter saja.
Tidak memungkinkan orang biasa yang memiliki kualifikasi bisa ikut.
Contoh, Pak Jokowi itu kan bukan keturunan siapa-siapa.
Tapi bisa dari bawah gitu ya.
Mengikuti wali kota, terus provinsi, menjadi gubernur, terus menjadi presiden.
Tapi bagaimana dengan yang mungkin Mas Gibran?
Kalau ada Pak Jokowi apa bisa lompat seperti itu?
Mas Bobi gitu ya. Ini pertanyaan yang kritis.
Jadi menurut saya ini juga harus didialogkan supaya apa?
Supaya demokrasi kita juga berkualitas.
Berkehidupan politik kita juga supaya sehat gitu ya.
Jadi esensi dari demokrasi melalui pilkada langsung adalah kompetisi kontestasi.
Monggo dikontestasikan gitu ya.
Orang orang yang memiliki kualifikasi.
Jangan sampai ada muncul calon tunggal atau dimunculkan calon boneka.
Ini sudah tidak sehat menurut saya.
Dan belakangan ini kita menyaksikan memang waktu itu revisi undang undang peraturan pemerintahan daerah.
Menjadi undang undang pilkada itu antara lain kan sudah melarang ya.
Dalam pasal ayatnya waktu itu.
Saya masih ingat Mas Ganjar Pranowo itu menjadi wakil.
Ketua Komisi 2 waktu itu ya.
Dan saya menjadi anggota panjanya di situ dari Kemendagri.
Kita mengusulkan dan sudah disahkan oleh DPR, alhamdulillah.
Tapi yang terjadi lalu di judicial review.
Sehingga kekerabatan itu muncul, dipayungi secara kuat.
Dan sejak saat itu jumlahnya terus meningkat.
Dari yang waktu itu hanya 65 kasus.
Sekarang ini sudah ratus, sudah banyak kan.
Mbak Wiwi, catatan Anda.
Tentunya menjadikan demokrasi yang kita laksanakan di level daerah.
Tidak memberikan pembelajaran yang sehat.
Akhirnya seperti itu bisa lompat-lompat, bisa.
Muter-muter aja di situ begitu aji mumpung ini.
Tentu daerah itu diberikan calon-calon yang the best among the best.
Atau yang berkualifikasi yang mampu membangun daerah. Itu.
Oke, Mbak Wiwi, catatan Anda dan juga tadi Bang Agus.
Terkait dengan politik dinasti dalam pilkada yang tidak mengagetkan juga.
Tapi dipertanyakan unsur fairness dan juga nantinya bagaimana.
Untuk kebaikan demokrasi ke depannya akan langsung saya lempar ke Bang Nusyirwan.
Terkait dengan dua orang, ada anak Jokowi dan juga mantu Jokowi.
Yang dalam hasil hitung cepat memenangkan Pilkada 2020.
Namun nanti Bang Nusyirwan silakan ditanggapi usai jeda.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya langsung saja ke Bang Nusyirwan.
Bang Nusyirwan, ini nama Bobi dan juga Gibran menjadi dua nama.
Yang sering kali digadang-gadang ada dalam pusaran dinasti politik begitu ya.
Tanggapan dari PDIP tadi juga terkait dengan catatan dari Bang Agus maupun Mbak Wiwi.
Adanya fairness dalam politik ini.
Bagaimana dengan kemenangan hasil hitung cepat Gibran dan Bobi?
Dan juga kader PDIP lainnya yang juga menang dalam hasil hitung cepat.
Tapi terafiliasi juga dengan kekerabatan politik tersebut.

Bawah sampai yang ke sekarang. Tentu bahwa keluarga pun itu menjadi bagian dari kaderisasi politik. Yang kedua, bahwa aturan memberikan arahan, memberikan petunjuk bahwa yang mengusung calon itu adalah partai politik. Maka partai politik akan bertanggung jawab, partai yang mengajukan itu, apakah itu
Dengan kemampuan, kapasitas, kapabilitas untuk dia ditempatkan di mana pun dia akan ditugaskan untuk memimpin daerah. Bisa saja akhirnya terjadi dari contoh bahwa yang disampaikan oleh Bu Siti bahwa Pak Jokowi putranya pun juga itu partai pun berani.
Untuk memberikan sebuah langkah seperti itu. Kita tidak bisa menyebut bahwa ini sebuah langkah.
Pasca reformasi yang kita buat sendiri dan itu semua boleh mengusung. Jadi mohon menjadi catatan bahwa seharusnya yang lain pun juga boleh kok mencantumkan, menyalonkan calon yang berbeda begitu.
Tanya kenapa muncul sampai calon tunggal. Ya mohon maaf, yang mencalonkan itu kan PDI Perjuangan, yang lain pun kan boleh mencalonkan yang lain sehingga tidak menjadi calon tunggal, kan begitu. Itu ya sehingga memunculkan calon-calon yang memiliki kapasitas yang lain, artinya yang memiliki publik pun juga sudah bisa memahami siapa-siapa mereka. Ya silahkan mengajukan begitu. Sehingga sebetulnya sistem yang ada.
Ini sebetulnya sudah memungkinkan untuk semua siapa saja itu berhak maju. Oke, itu jadi hak dasar untuk dipilih maupun memilih. Bang Nusyirwan, tapi untuk solidaritas kader partai sendiri dalam mendukung para calon kepala daerah yang diusung yang memiliki kekerabatan.
Dalam lingkaran kekuasaan begitu bagaimana? Ya, kita bisa lihat dari hasil yang telah langsung pilkada serentak beberapa waktu, beberapa hari yang lalu, kita pun tidak hanya yang berkaitan dengan kekerabatan. Calon baru pun kita berani, PDI Perjuangan maksudnya, mencalonkan seperti ambil contoh Surabaya. Tapi kawan-kawan, mohon maaf Bu Siti atau Pak Agus kan tidak menyinggung bahwa ini kan juga tidak ada hubungan kekerabatan, dia juga baru ya, baru kita calonkan.
Memang menjadi berat, memang calon tersebut kait dengan.
Hubungan keluarga. Maka selalu itulah yang menjadi contoh, jadi perhatian publik. Prosentasenya dibandingkan dengan 270 wilayah yang pilkada, itu tidak ada 1%, Ibu Bapak sekalian. Ya, tapi oke lah. Kami kalau dari PDI Perjuangan itu dalam hal mengajukan calon-calon baru itu sudah banyak kita melakukan. Nggak usah khawatir. Oke. Jadi partai akan bertanggung jawab ya. saya ambil Contoh bahkan Surabaya itu kita sendirian berhadapan dengan banyak pihak. Itu pun nggak ada kaitannya anak tokoh, bukan orang apa, bukan berkaitan dengan kekerabatan juga tidak, gitu ya. Tapi ini
tidak ada kata kata tidak fair kan gitu ya
Nusyirwan, ini suatu proses yang fair dan juga partai akan bertanggung jawab atas kader-kadernya yang dicalonkan dalam pilkada begitu. Tapi Mbak Wiwi melihat kaderisasi yang dilakukan ini apakah sudah benar atau ini proses instan yang dijalani oleh
Kader yang memiliki keterkaitan dalam lingkaran kekuasaan ini. Bagaimana catatan atau tanggapannya, Mbak Wiwi? Ya, menarik ya. Pak Nusirwan sudah menyampaikan bahwa ini menjadi tanggung jawabnya partai politik gitu ya. Tidak ada kosakata tidak fair kan gitu ya. Satu, sekarang saya akan mempertanyakan atau bertanya tentang ini tanggung jawab partai. Kalau tanggung jawab partai berarti partai melakukan kaderisasi secara terukur, secara terformat.
Bahwa siapa pun yang akan dicalonkan itu sudah dikader sedemikian rupa.
Diberikan ADART, diberikan tentang ideologi, platform partai dan sebagainya.
Dan itu tidak cukup bulan gitu.
Mestinya ya minimal 1-2 tahun.
Sehingga di internal partai itu sudah gayeng yang bersangkutan.
Lalu tiba pilkada tiba akal langsung mencalonkan diri.
Itu yang nggak benar menurut saya.
Karena partai PDI Perjuangan ini partai lama, partai yang sudah pengikutnya luar biasa, partai besar.
Sehingga melakukan kaderisasi itu sudah terukur, seharusnya seperti itu.
Sehingga ya tadi itu ya mengenai.
Ini kan mengenai pencalonan di level daerah, kabupaten kota.
Ya, seharusnya DPC, DPD itu ya diaktifkan.
Sehingga betul-betul bottom up.
DPP memang punya kekuasaan, punya otoritas.
Tapi bagaimana supaya kader-kader bottom up tadi itu yang terseleksi secara dari bawah itu terjadi.
Tidak ditancapkan dari atas ke bawah. Kan.
Tidak seperti itu.
Kalau itu halnya ya kaderisasinya bisa terlalu.
Nah, ini yang mungkin akan meresahkan di internal kader itu sendiri.
Karena lalu promosi kader itu tidak dijalankan secara terukur juga.
Jadi bisa jadi siapa yang dekat, siapa yang kerabatnya, siapa ini suka tidak sukanya lebih dipromosikan.
Nah ini bagaimana lalu dengan kader-kader lain yang juga memiliki kualifikasi kan itu.
Bottom up dan juga kaderisasi yang terukur.
Mungkin saya lempar ke Bang Agus.
Bang Agus, ini terkait dengan indikator apa sebetulnya yang bisa
Menunjukkan bahwa nantinya mereka yang menang pilkada berasal atau terafiliasi dari dinasti politik.
Begitu ini bisa menjalankan sebuah sistem demokrasi dengan baik.
Ataupun pemerintahan roda pemerintah di daerahnya dengan baik.
Ya, saya kira kan ada beberapa indikator.
Misalnya kita sebutlah tiga gitu ya.
Ada mekanisme pasal.
Tadi yang disebutkan oleh Mbak Siti Zuro memang sudah dicoba diatasi, diantisipasi, hanya saja dibatalkan di MK.
Yang kedua sebenarnya mekanisme pasar.
Dalam hal ini pemilih.
Publik secara luas.
Nah, yang ketiga mekanisme yang ada di internal parpol.
Nah, tadi sudah diulas.
Saya coba soroti dari sisi mekanisme pasarnya.
Bagaimanapun juga ini juga cukup mencengangkan.
Kita bagaimana bisa kemudian menilai apakah pilihan masyarakat itu keliru atau tidak?
Tetapi memang kita bisa berangkat dari satu platform yang sama.
Bahwa sebenarnya memang ini problemnya Pak Nusirwan.
Problemnya kan memang Bobi dan Mas Gibran ya.
Karena bagaimanapun juga Pak Presiden langsung gitu kan.
Nah, memang di kasus-kasus yang lain ini prinsipnya sama.
Sebenarnya kan satu hal yang menarik diperhatikan di Pilkada 2020 yang dilaksanakan di tengah pandemi.
Harusnya bisa ditutup sinisme publik terkait dengan politik kekerabatan itu dengan program program alternatif yang luar biasa.
Tetapi sebenarnya kan hampir.
Kita bisa lihat sebenarnya tidak terlalu mengemuka memang.
Itu juga satu fakta.
Makanya kalau saya melihatnya begini.
Ini satu realita politik, suka tidak suka eksis di Indonesia.
Nah, pertanyaannya kemudian, bagaimana kemudian meningkatkan kapasitas publik?
Kemudian juga meneguhkan komitmen parpol agar kader-kadernya itu menjalani satu proses disiplin partai yang memadai.
Karena tadi seperti yang disinyalir oleh Mbak Siti Zuhro ya.
Karena ini kan prosesnya.
Dalam tanda kutip tidak seperti mekanisme pengkaderan yang reguler kan.
Itu juga satu fakta.
Kalau berangkat dari keberhasilan atau tidak, tentu kita lihat nanti di masa ketika mereka mengemban kewenangannya ya.
Tetapi yang pasti di pelaksanaan kampanye kemarin tidak relatif.
Tidak ada isu-isu yang sangat signifikan yang menjadi pembeda antara pilkada di tengah pandemi dan pilkada non pandemi.
Padahal krisis dimensi krisis.
Lebih banyak gitu. Itu sih.
Jadi saya ingin minta tanggapan Bang Nusyirwan terkait dengan bagaimana komitmen parpol agar menjalani tadi pengkaderisasian yang disiplin.
Begitu dan juga komitmen untuk kemudian meningkatkan sistem demokrasi yang ada di negeri ini.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya langsung ke Bang Nusyirwan terkait dengan bagaimana komitmen parpol untuk melakukan kaderisasi yang disiplin tadi.
Dan juga untuk menjamin para kader partai yang melakukan proses dari bottom up ini bisa benar-benar mendapat keadilan.
Yang pertama tentu mohon maaf Bu Siti karena Ibu tidak mengikuti proses kita di dalam.
Itu sudah baku dari mulai bawah hingga ke atas ya.
Jadi masukan siapakah akan dicalonkan itu tentu kita tidak lompat-lompat.
Dan yang kedua, jangan lupa bahwa yang sudah dua periode dan akan mengakhiri itu.
Yang sekarang berganti yang baru.
Kok tidak ditanya dahulu kadernya bagaimana?
Kami itu sudah melewati proses itu.
Seperti saya ambil contoh yang sering dibicarakan.
Orang tentang Surabaya.
Mbak Risma itu kok Ibu tidak menanyakan.
Dulu kaderisasinya bagaimana?
Kita sudah mengikuti proses tersebut.
Ada ketentuan tersebut.
Tentu akhirnya karena ini muncul baru.
Dan termasuk di antaranya yang baru itu ada.
Yang disebut dalam tanda kutip.
Ada kekerabatan dan sebagainya.
Apakah ini akan muncul dari bawah atau dari
Itu kita sudah ada mekanisme.
Kalau di PDI.
Saya tidak tahu kalau di partai yang lain.
Itu sudah ada ketentuan-ketentuan prosedur.
Apa yang akan dilakukan.
Dan tentu harapannya.
Peraturan atau katakanlah ketentuan.
Tadi ada yang menyebutkan bahwa itu.
Pernah diajukan ke MK dan sebagainya.
Reformasi itu sebetulnya.
Itu sudah demikian terbuka.
Masing-masing orang memilih.
Termasuk di antara yang mengusung.
Jadi katakanlah nanti akan muncul peraturan baru.
Apakah itu juga akan memunculkan
Kita semua harapkan fair.
Lebih membuka diri.
Nanti akhirnya kembali kepada penyelenggara.
Adalah kepada.
Uji coba untuk mencalonkan.
Pilkada kali ini tentu bahwa.
Yang mengajukan kan partai politik.
Maka mungkin lebih tepat bahwa.
Yang harus dibenahi adalah.
Dari partai politiknya itu untuk mengajukan.
Kami bertanggung jawab terhadap.
Kita ajukan. Tentu ada konsekuensi.
Bisa tampil menang, bisa tampil kalah.
Bisa berhasil memimpin daerah.
Bisa tidak berhasil memindahkan.
Itu adalah konsekuensi.
Dari pilihan-pilihan yang harus kita.
Seperti anak muda.
Di Banyuwangi itu.
Tidak muncul pertanyaan.
Di mana itu kaderisasi?
Apakah dia melewati proses dari bawah?
Kita hanya melihatnya setelah.
Mereka berhasil memimpin daerah.
Kita bertanggung jawab.
Terhadap apa yang kita ajukan.
Bertanggung jawab dan prosesnya.
Sudah sedemikian terbuka begitu.
Kekurangan dalam proses ini.
Muncul latar belakang.
Konsekuensi politik yang harus kita tanggung.
Itu apa boleh buat.
Itu adalah memang.
Proses terbuka itu.
Yang penting bahwa.
Keluarga itu pun.
Merupakan bagian dari proses kaderisasi.
Itu bukan bagian terpisahkan bagi kami.
Keluarga bagian dari proses kaderisasi.
Baik, saya lempar ke Mbak Wiwi.
Mbak Wiwi, bagaimana tanggapannya?
kalau misalnya saya tidak bisa mengkader anak saya
Saya. Saya tidak bisa mengkader keluarga saya.
Untuk sesuai dengan.
Menurut kami itu adalah satu hal yang
satu hal yang saya palah juga
Mbak Wiwi, tanggapannya bagaimana?
Dan saya juga ingin mengetahui.
Sebetulnya bagaimana pengaruh dari track record politik?
Pimpinan kepala daerah yang terpilih.
Dari dinasti politik ini memimpin.
Bagaimana pengaruhnya dan
Terhadap performance-nya.
Iya, terima kasih.
Jadi yang belum dijelaskan tadi.
Itu kan sebetulnya.
Kalau partai politik disebut.
Itu kan rumahnya demokrasi.
Jadi harus inline dengan sistem demokrasi. Apa ya?
Ada nuansa transparan dan akuntabel, bisa dipertanggungjawabkan.
Rakyat pun bisa terakses melihat.
Gitu ya. Tentu masyarakat itu.
Apa yang dilaksanakan.
Dilakukan oleh partai politik.
Oleh karena itu.
Mengapa menjadi satu perdebatan tersendiri?
Menurut saya sangat jamak gitu ya.
Itu sudah menjadi kader.
Berapa lama menjadi kader.
Kapan menjadi kader PDI Perjuangan?
Apa pengkaderannya hanya di keluarga saja?
Melihat Bapak Pak Jokowi sebagai presiden.
Apakah seperti itu?
Nah, ini yang kita pertanyakan adalah.
Fungsi dari partai politik itu.
Sebagai rumahnya demokrasi.
Yang memproses itu.
Nah, kalau ini kita biarkan.
Dari 2015 ke 2018.
Pasangan yang berasal.
Dan 117 di antaranya itu menang.
Belum lagi yang sebelumnya.
Jadi pertambahannya luar biasa.
Ini yang kita harapkan.
Ketika kekerabatan terjadi.
Sistem pemerintahan yang dilaksanakan.
Cenderung tidak transparan.
Makanya ujung-ujungnya korupsi.
Dan itu terjadi.
Seperti yang di daerah-daerah yang rentan.
Saya tidak perlu sebutkan.
Gitu, keluarga besarnya di situ.
Menjadi bupati, wali kota.
Hanya untuk keluarganya.
Fungsi kontrol yang tepat.
Memberikan peluang pada yang lain.
Masyarakat lain yang memiliki kualifikasi.
Berikan peluang itu. Gitu.
Ini partainya Pak Nusirwan.
Ini kan partainya wong cilik gitu ya. Jadi wong cilik.
Sudah menjadi tentunya pemimpin-pemimpin.
Banyak. Kita apresiasi.
Kita tidak menutup mata itu.
Menjadi sensitif masyarakat.
Pak Jokowi itu sejak awal 2014.

Sosoknya itu sederhana.
Gitu ya, dan tidak memperkaya diri.
Dan sebagainya tidak korupsi.
Ujung-ujungnya sekarang ada.
Menantu dan putranya.
Menjadi kepala daerah loh.
Ini yang ditanyakan.
Bahkan masyarakat internasional, media internasional pun.
Bertanya tentang itu.
Nah, tentu dari PDI Perjuangan.
Memberikan jawaban jawaban yang.
Supaya tidak ada.
Terus menerus pertanyaan yang seperti ini.
Jadi kalau dipertanyakan itu pasti.
Ada sesuatu yang dianggap tidak jamak gitu Pak.
Oke, baik. Saya langsung.
Lempar ke Bang Agus, ini disoroti oleh
Internasional juga. Tapi.
Kalau Bang Agus menilai sebetulnya.
Bagaimana kemudian dinasti politik ini?
Mempengaruhi demokrasi dan mau tidak mau.
Memang kita bisa melihat sendiri dinasti politik ini.
Menjadi tren yang cukup subur begitu.
Dikala pemilihan kepala daerah berlangsung.
Bagaimana pengaruhnya nanti terhadap
Ya, problemnya kan gini.
Posisi terutama ya politik.
Kekerabatan yang terkait dengan.
Politik lokal itu kan banyak.
Sebenarnya perkembangannya justru.
Tidak terlalu mengembirakan.
Itu harus kita akui. Makanya catatannya.
Begini, bagaimanapun juga kita.
Tidak bisa tolak itu karena memang.
Dia menjadi semacam realita.
Politik yang kita bisa terima.
Hanya saja bagaimana kemudian.
Menjaga dan mengawal proses-proses.
Demokrasi terutama di tingkat lokal.
Tetap berjalan. Misalnya gini.
Sederhana saja. Apakah mungkin
Keluarga politik ya elit politik.
Yang kemudian running sekarang atau nanti.
Terpilih akan dilantik itu tidak.
Sekedar melakukan replikasi.
Tetapi juga memberikan sesuatu.
Alternatif yang baru. Termasuk ada pertanyaan.
Sekarang. Misalnya ini kan senjang.
Antara publik dengan elit politik.
Dalam proses-proses pengambilan keputusan.
Kan yang menjadi soal.
Dengan program programnya, apakah itu
Programnya memang program dia.
Visi misi partai. Nah, ini kan juga.
Masih menjadi PR tersendiri.
Saya kira itu menarik ya.
Di Indonesia dan bagaimanapun juga.
Fenomena ini mungkin akan terus muncul.
Nah, ini yang jadi soal.
Kita membatasinya lewat pasal itu.
Biasanya nggak ketemu, tetapi.
Problemnya di mekanisme.
Kontrol dari publik itu yang kemudian.
Nah, terakhir memang halang rintang itu.
Ada di partai politik. Karena.
Wisdom politik ada di sana.
Di situ sih sebenarnya. Wisdom politik.
Yang dinanti-nanti oleh publik begitu.
Yang kemudian akan mengawasi atau.
Apa kiprah yang dilakukan nanti oleh para
Kepala daerah, setidaknya 55 kepala daerah.
Yang menang hasil hitung cepat begitu berasal dari.
Lingkaran kekuasaan. Baik, para narasumber.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Pada malam hari ini. Semoga benar-benar kita bisa.
Melihat tidak hanya sekedar mendompleng.
Popularitas nama-nama besar dari keluarga atau kerabat.
Tapi juga bisa memberikan hasil yang maksimal.
Saat nanti terjun bekerja di tengah masyarakat.
Terima kasih, selamat malam.